Salah satu pasangan ganda putra Indonesia Kevin Sanjaya Sukamuljo, Marcus Fernaldi Gideon.
Mundur dari turnamen Indonesia Open 2023 yang akan dimulai pada hari ini.
Dalam rilis yang dikeluarkan PBSI di media sosial, alasan pasangan Minion ini mundur dari turnamen BWF Super 1000.
Karena Marcus mengalami masalah pada bagian tumit kanan.
Kevin Marcus sebelumnya terdaftar sebagai atlet Indonesia yang akan bertanding di sektor ganda putra.
Dalam undian babak pertama, Kevin Marcus direncanakan bertemu ganda India unggulan ketujuh.
Selain Kevin Marcus, tunggal putra Indonesia Shesar Hiren Rhustavito juga mundur lantaran masih cedera.
Tanpa Kevin Marcus, maka ada 5 ganda putra Indonesia yang akan berlaga di Indonesia Open 2022.
Tiga di antaranya Fajar Alfian, Muhammad Rian Ardianto, Hendra Setiawan, Muhammad Ahsan.